Istri ex Kadif Propam Polri Irjen Ferdy Sambo, Putri Candrawati,
Menjalani pemeriksaan pertama sebagai tersangka pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.
Di Bareskrim Polri, Jumat 26 Agustus lalu.
Menggunakan mobil MPV hitam, Putri bersama kuasa hukumnya.
Tiba di Bareskrim Polri pukul 10.45 waktu Indonesia Barat.
Kan tetapi, Putri tidak langsung turun dari kendaraannya.
Usai diperiksa kurang lebih 12 jam, Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menjelaskan.
Pemeriksaan pertama PC sebagai tersangka tersebut dihentikan sementara.
Karena kondisi sudah larut malam dan untuk menjaga kesehatan yang bersangkutan.
Pemeriksaan kedua PC sebagai tersangka ini dijadwalkan akan dilakukan sehari setelah rekonstruksi.
Bersama tersangka pada Selasa 30 Agustus.
Untuk pemeriksaan saudari PC pada malam hari ini.
Dihentikan dulu, ya karena sudah larut malam dan mengingat juga menjaga kondisi kesehatan yang bersangkutan.
Dan pemeriksaan ini masih akan dilanjutkan.
Jadi masih belum cukup malam hari ini akan dilanjutkan kembali dengan pemeriksaan konfrontir.
Yang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 31 Agustus.
Kuasa hukum Putri Candrawati menyebut.
Kliennya mendapatkan sekitar 80 pertanyaan yang mampu ia jawab seluruhnya.
Terutama terkait dugaan asusila.
Pemeriksaan Ibu Pece tadi telah selesai, tapi nanti dilanjutkan hari Rabu.
Tadi sudah disampaikan oleh Kadiv Humas, dilanjutkan hari Rabu untuk konfrontir.
Pemeriksaannya tadi kita sama-sama tahu dimulai jam 10 sampai jam 1.
Hari malam ini klien kami juga sudah menjawab seluruh pertanyaan.
Yang telah diajukan oleh penyidik dalam BAP-nya.
Diketahui Putri Candrawathi ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus lalu.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka, PC belum ditahan dengan alasan sakit. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.